Kejaksaan Agung sedang mengusut aliran uang terkait dengan kasus dugaan korupsi BTS Bakti Kominfo.
PPATK turut dilibatkan dalam penelusuran itu.
Salah satu yang diusut ialah terkait dengan uang 27 miliar rupiah yang disebut-sebut diterima oleh Menpora Dito Ariotedjo.
Kejagung menyiratkan bahwa pemeriksaan terhadap Dito bukan terkait dengan langsung dengan kasus korupsi pengadaan BTS Bakti Kominfo.
Lantas sejauh mana pemirsa perkembangan aliran uang kasus dugaan korupsi BTS Bakti Kominfo ini?
Apakah benar mengalir ke sejumlah tokoh politik?
Kami akan bahas bersama dengan narasumber kami pada sore ini.
Ada Pak Zainur Rohman, peneliti Pukat UGM.
Selamat sore, Assalamualaikum Pak Zainur.
Selamat sore, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, perlu.
Perlu kami tegaskan ke pemirsa di rumah dan juga Anda, kami juga sedianya mengundang Pak Ketut Sumedana ya.
Kapus Penkum Kejagung, tapi masih berhalangan hadir karena informasinya masih rapat di Kejagung.
Kami lanjutkan saja Pak Zainur.
Pak Zainur, kalau kita simak apa yang disampaikan oleh Kejagung pada Senin malam kemarin.
Tegas mengatakan tidak ada kaitan langsung kasus yang diduga menjerat Dito kemarin diperiksa sebagai saksi dengan proyek BTS.
Kalau temuan Pukat UGM seperti apa, Pak Zainur?
Ya, tentu kalau seseorang diperiksa oleh aparat penegak hukum.
Dalam hal ini adalah.
Seorang penyidik tentu akan memberikan informasi yang menguntungkan bagi dirinya gitu ya.
Nah, apakah penerimaan 27 miliar itu benar-benar ada atau tidak?
Apakah itu terkait atau tidak terkait dengan korupsi BTS?
Yaitu menjadi tugas dari penyidik untuk mendalami.
Tapi yang saya dengar kemarin dari pihak kejaksaan sendiri sudah mengatakan.
Ini bukan merupakan aliran langsung dari proyek BTS-nya.
Tetapi ada dugaan.
Ini adalah kejadian ikutan ya.
Satu upaya untuk mengondisikan agar ya proyek BTS ini tidak diusut oleh penegak hukum.
Jadi bukan berarti.
Meskipun ini bukan merupakan korupsi langsung di BTS-nya.
Bukan berarti ini bukan tidak pidana.
Ini sangat mungkin adalah merupakan tindak pidana.
Bisa merupakan tindak pidana suap, gratifikasi.
Atau setidak-tidaknya pasal 21 Undang-Undang Tipikor.
Yaitu merintangi penyidikan.
Nah, apakah Dito benar?
Menerima atau tidak.
Yaitu tugas dari penyidik.
Tapi saya melihat ya sudah seharusnya penyidik menggunakan berbagai alat bukti yang tersedia.
Tentu kalau sekarang saksi saksi sudah banyak dikondisikan.
Misalnya penyidik bisa menggunakan ya komunikasi yang dijalin oleh pihak-pihak dalam perkara ini.
Misalnya chat melalui pesan singkat atau WhatsApp atau melalui digital lainnya.
Sehingga bisa terungkap sebenarnya apakah ada meeting of mind di antara para

sehingga bisa terungkap sebenarnya apakah ada meeting of mind di antara pihak pihak

Ada 27 miliar itu diberikan kepada pihak tertentu.
Itu kan pasti ada alasannya.
Tidak mungkin ada orang ngasih uang 27 miliar tanpa ada satu alasan tertentu.
Nah, kalau memang itu betul merupakan satu upaya pengondisian agar perkaranya tidak jalan.
Berarti telah ada perkara korupsi yang terjadi karena pengusutan kasus korupsi.
Nah, jadi ini satu perkara korupsi menimbulkan perkara korupsi lain, yaitu menyiram.
Siapa yang disiram?
Ya inilah yang harus diusut lebih lanjut oleh pihak kejaksaan sebagai penyidik.
Ya, diusut lebih lanjut ini melibatkan PPATK.
Kenapa harus sejauh itu dilakukan?
Apakah baiknya jika memang ada indikasi
Dugaan adanya kaitan dengan BTS ini sudah sejauh
Sejak lama dilakukan untuk ditelusuri PPATK?
Ya, tentu PPATK dilibatkan.
Karena kan uang biasanya dikeluarkan dari bank.
Meskipun sudah dalam bentuk uang cash, uang kartal begitu ya.
Tetapi kan ketika ditarik juga terdeteksi.
Apalagi jika ada transaksi menggunakan instrumen perbankan.
Sehingga PPATK dilibatkan termasuk dalam upaya untuk menjernihkan.
Benar atau tidak ada aliran sejumlah 27 miliar.
Kalau benar dari siapa kepada siapa, dalam konteks transaksi apa.
Apakah transaksi itu adalah transaksi yang melawan hukum atau transaksi yang sah.
Nah, sepertinya dugaan dari kejaksaan ini adalah mengarah kepada upaya untuk mengondisikan perkara.
Nah, soal lain bahwa PPATK memang dilibatkan untuk mengusut tuntas.
Kenapa? Karena proyek ini senilai lebih dari 8 triliun.
Totalnya ada sekitar 10 triliun.
Total kerugian keuangan negaranya kan 8 triliun.
Artinya ada aliran uang yang sangat besar ke jumlah pihak yang sangat banyak.
Yaitu para pekerja, apa namanya, pelaksana pekerjaan, baik itu barang maupun jasa.
Maupun pihak-pihak yang tidak seharusnya menerima.
Tetapi mereka menerima, misalnya adalah diduga mengalir kepada para politisi.
Juga ada pengumpulan komitmen fee yang tentu ini melawan hukum.
Dikumpulkan oleh dua atau tiga orang atau lebih, ya kemudian uang itu didistribusikan.
Kepada pihak pihak tertentu ya yang kita tahu di dalam dakwaan jaksa kemarin.
Misalnya mengalir ke Menteri Kominfo kurang lebih sekitar 17,8 miliar.
Mengalir juga ke salah satu perusahaan yaitu PT BUP dengan direktur utamanya Yusrizki.
Yang sampai sekarang itu tidak dijelaskan.
Atas dasar apa Menteri Kominfo menunjuk langsung PT BUP untuk mengerjakan bagian panel surya?
Dan baterai untuk proyek BTS.
Ini tanpa melalui tender.
Nah, ini kan artinya memang aliran-aliran ini memang harus dibuat terang dengan meminta bantuan PPATK.
Agar semua pihak yang menerima aliran itu bisa diketahui.
Dan ini nanti menjadi bekal untuk melakukan aset recovery.
Karena 8 triliun yang hilang itu harus dikembalikan seluruhnya kepada keuangan negara.
Sehingga ada pemulihan aset.
Kita ingat bahwa penerimaan yang seperti 27 miliar itu.
Itu bisa didekati juga dengan menggunakan instrumen undang undang tindak pidana pencucian uang.
Bahwa seseorang yang menerima dana ya yang berasal dari tindak pidana.
Atau patut diduga berasal dari tindak pidana itu bisa dijerat dengan undang-undang TPPU.
Jadi ya orang tidak bisa beralasan, oh saya nggak tahu ini dari korupsi.
Yang mana ada orang ngasih uang 27 miliar tanpa ada satu maksud tertentu, Mas Heranov.
Ya, kemudian juga bergulir.
Kalau kita simak pernyataan dari Kejagung yang mengatakan masih belum bisa merespon soal pertanyaan publik.
Apakah juga berkaitan dengan Erlangga Hartarto, Menko Perekonomian?
Karena kalau kita lihat sejarahnya sebelum menjadi Menpora,
Dito merupakan staf dari Menko Perekonomian Erlangga Hartarto.
Sejauh mana Kejagung akan mendalami hal ini, Pak Zainur?
Ya, tentu itu yang ditunggu oleh publik.
Publik ingin tahu.
Saja yang terkait langsung dengan korupsi WTS-nya.
Dan siapa siapa saja yang menikmati aliran dana dari korupsi BTS itu.
Termasuk dalam konteks mengamankan agar proyek ini tidak diseret ke penegakan hukum.
Nah, kita tahu memang sebelum Menpora saat ini menjabat.
Sebelumnya berstatus sebagai staf khusus di Kementerian Koordinator Perekonomian.
Tentu di situ ada konteks penyelenggara negara yang menjadi kewenangan dari aparat penegak hukum.
Dan dapat dikerangkakan dalam kerangka undang-undang tidak pidana korupsi.
Nah, dalam banyak kasus, bukan kasus ini saya tidak menuduh.
Biasanya seseorang pejabat menerima aliran dana itu tidak menerima langsung.
Tetapi melalui orang orang terdekat.
Staf khusus, ajudan, sopir, keluarga, family, atau bahkan karyawan.
Atau siapa pun yang digunakan sebagai nomine juga untuk mewadahi ketika ada aliran-aliran dana dari sumber-sumber yang tidak sah.
Nah, kita ingin kejaksaan membuat jelas semua pihak dari semua spektrum politik warna.
Warna bendera partai, ya apa pun pilihan politiknya.
Kita ingin kejaksaan proses semua yang terlibat.
Nah, ini yang kita sampai sekarang belum melihat bahwa kejaksaan ini memang transparan setransparan mungkin.
Kita lihat dakwaan yang dibacakan untuk mendakwa Johnny Plate dan kawan-kawan itu.
Misalnya seperti PT BUP.
Yang direkturnya adalah Yusrizki.
Itu tidak ada konteksnya.
Atas konteks apa ya Johnny Plate itu meminta kepada Anang Ahmad Latif, Direktur Bakti, untuk memberi proyek senilai 50 miliar kepada PT BUP melalui Yusrizki.
Ya kan pasti orang akan berpikir ya biasanya ini karena memang ada plot-plotnya gitu ya.
Ini jatahnya A, ini jatahnya B.
Tapi itu tidak muncul di dakwaan.
Sehingga saya berharap kejaksaan akan membuat terang itu nanti di dakwaan terdakwa terdakwa yang lain.
Dan membuka secara jelas di depan persidangan di fase pembuktian.
Termasuk saya berharap ketika terdakwa Johnny G Plate mengatakan akan membuka terang semuanya di depan sidang.
Kita akan tunggu.
Kalau ada tuduhan ini semua terkait dengan upaya politisasi.
Maka kesempatan terbaiknya adalah membuat terang secara komprehensif, utuh, tidak ditutup-tutupi di depan muka sidang.
Johnny Plate harus menceritakan semuanya.
siapa saja yang
Siapa saja yang dia kasih proyek secara melawan hukum.
Uangnya itu mengalir ke mana saja, termasuk dari Anang Ahmad Latif maupun Irwan Hermawan atau juga pelaku-pelaku yang lain.
Nanti kalau sudah diceritakan secara lengkap di fase pembuktian.
Kemudian ada pihak-pihak yang sudah jelas-jelas disebut tetapi tidak ditindaklanjuti oleh pihak penyidik dari kejaksaan.
Publik bisa menilai apakah benar ini ada politisasi atau tidak.
Publik akan menilai.
Kejaksaan akan bebas.
Mandiri, tidak punya kepentingan apa pun, tidak ada intervensi apa pun.
Kalau pihak kejaksaan babat habis tanpa pandang bulu, tidak tebang pilih siapa pun yang terlibat dalam perkara ini, Mas Heranov.
Baik, kita catat ya, tidak ada tebang pilih dalam kasus proyek BTS ini.
Terima kasih atas insight Anda bersama kami, pandangan Anda, analisa Anda, Pak Zainur Rohman, selaku peneliti Pukat UGM.
Terima kasih, selamat sore. Assalamualaikum Pak Zainur.
wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh mas zainur